Tapi kalau kita udah ngerugiin orang.
Sengaja maupun nggak sengaja kita ganti.
Tuh, dengerin Maon.
Bukan gua doang, lu juga semua.
Ini teman-teman aku semua nih.
Rih, ini babe lu.
Anak-anak motor baik-baik kan, Pi?
Pulang. Iya, pulang. Pi, yaudah deh kalau gitu aku.
Nggak perlu, karena papi harus segera buru-buru.
Papi mau ketemu dengan klien.
lepas ini dong
kan motor kita gak mau
harusnya lo bersyukur ya

Durian. Jadi kan kita irit.

Bensin lo habis, jadi suka dorong-dorong motor.

Nih mumpung ada.
Jadi kita harus pakai.
Gak boleh kayak gitu dong.
Di sana tuh banyak orang yang mau sholat.
Motor kita tuh berisik, nanti keganggu sama konsentrasi mereka.
Gue juga suka kagak khusyuk sholatnya kalau ada motor lewat.
Sholat aja jarang lo.

Rep, pulang aja.
Lagi juga kan ayah lo ada meeting.
Udah pulang aja.
Ya udah deh, kalau gitu ntar sampein aja ke Babe. Ya udah, Ri. Ya. Oke. Hati-hati, Om. Pak. Di jalan.
yaudah deh ya
Yeah.
Tadi barusan kamu sama papa kamu ya?
Aku udah di jalan.
Ya, aku kan tadi barusan.
Selesai sholat di masjid.
Ini aku baru nyampe di warung.
Kamu tadi dari masjid juga?
Untung aja aku nggak sengaja nggak ngasih tahu Reva kalau Boy ada di masjid.
Kalau ketemu si Boy.
Aku gak mungkin juga ngomelin si Boy di depan siapa ini bapak tua ini.
Oh yaudah gak apa-apa.
Salam aja ya buat papa kamu.
Ya, yaudah deh.
Nanti aku salamin ya.
Pi, ada salam tuh dari Boy.
Emangnya tadi papi nggak ketemu?
Raya.
Gue harus.
Biar lu gak
Gue tau kok, lo pasti lagi.
Lo tuh masih mau kita di sini nemenin lo.
Atau lo mau kita pulang aja?
Gue takut kalau misalkan bener-bener terjadi sesuatu.
Gimana kalau misalkan Abah itu meninggal?
Jangan ngomong gitu dong, gue jadi ikutan sedih.
Abah.
Jadi kolot teh degong-degong teuing atuh.
Enggak ngerti saya mau kasih abah.
Kenapa jadi nyalahin si Abah?
Saya nggak terima.
Ya sudah, kalau yang gitu kamu yang salah. Loh.
Kenapa kamu tidak ikut siapa?
Kenapa jadi nyalahin saya?
Terserah, Bondan kamu yang salah lah.
Kamu jangan nyari siapa yang salah.
Sudah jelas yang salah itu si Kobar.
Ngerti gak kamu?
Nah, geus jelas.
Nu salah si Kobar.
Nah, lain dicekek si Kobar. Ya.
Tadi ada ngariweuh.
Sekarang tadi kan si Kobar bilang nggak tahu.
Abah ada di mana?
Gimana kamu teh?
Tapi yang jelas pasti Abah ketemu sama Kobar.
Tapi feeling aku, si Alex sama Rio tahu semua tentang ini, Om.
Tah, eta euy kuncina euy. Si Kelek jeung si Suneo. Kudu tangan.
Om Dudung benar.
Gue juga yakin banget kalau Rio tahu apa yang terjadi sama Abah.
Dengan cara apa pun juga gue harus cari Abah.
Romeo, si Kelek.
Aku pamit dulu ya.
Mau ke mana, Kemot?
Ada urusan.
Terganting euy.
Be, pesan mie instan ya, Be, dua.
Tapi telurnya tiga.
Dado kalau mesen banyak banget.
Bagaimana nanti di medan perang, Dok?
Bakal nggak ada makanan di sana.
Mesen banyak banget.
Masalahnya lu aja yang perang sana.
Gua nggak mau.
Eh, kejadian tadi aja di tukang buah.
Udah bikin gue jadi gak enak hati.
Bikin jadi beban pikiran gua.
Kalau soal yang dibuah itu.
Nanti deh kita ke sana.
Kalau kita punya salah sama orang.
Tapi kalau kita udah ngerugiin orang.
Sengaja maupun nggak sengaja.
Bukan gua doang, lu juga. Iya. Bentar ya.
Halo, Ma.
Mama.
kau mau makan
Mama.
Mama lagi sedih tahu.
Mama udah gak tahan lagi.
Mama udah gak tahan lagi.
Gak tahan kenapa sih, Ma?
Ada masalah apa?
Mama udah gak tahan lagi.
Gak ada yang perhatian sama mama.
Mama mau minta cerai sama papa.
Boy kirain saya bercanda.
Tante kurang menghayati nangisnya.
Ma, mama kok tiba-tiba diem?
Gak ada lagi yang peduli sama Mama.
Kamu juga gak peduli lagi sama kamu.
Orang mama bilang ini tuh beneran.
Kok malah kamu bilang ini bercandaan sih?
dari app atau sp

karena aku tuh ganda